Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita telah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Wida, seberapa efektifkah operasi protokol kesehatan yang diberlakukan di Surabaya sejauh ini, Wida?
Ya, betul sekali Eva. Jadi memang kalau saya mengikuti dari proses OPK atau operasi protokol kesehatan yang dilakukan oleh tim gabungan.
Ada dari jajaran pemerintah Kota Surabaya, kemudian dari Linmas, kemudian dari Babinsa, Babin Kamtibmas, Satpol PP.
Ini memang kalau saya lihat sendiri ini memang berjalan efektif. Pasalnya apa?
Sebagai gambaran, mulai pagi tadi sampai siang ini kami mengikuti tim gabungan ini melakukan OPK berkeliling dalam satu kecamatan.
Yakni Kecamatan Bubutan ini yang ditahan hanya satu pelanggar saja. Yang ditahan KTP-nya ini hanyalah satu pelanggar saja.
Karena apa? Kalau saya melihat langsung di lapangan memang sebagian besar masyarakat.
Kota Surabaya ini sudah menggunakan masker, khususnya di tempat OPK yang saya ikuti tadi di Kecamatan Bubutan.
Jadi hanya menemukan satu pelanggar yang ditahan KTP-nya karena yang bersangkutan tidak mengenakan dan juga tidak membawa masker.
Kemudian juga memang ada beberapa masyarakat yang tidak mengenakan masker namun sebenarnya membawa.
Ataupun sebenarnya membawa namun pemakaiannya tidak benar, tidak sesuai protokol kesehatan yang harus menutup hidung dan juga mulut namun digantungkan.
Nah, seperti ini memang tadi saya melihat sendiri.
Tim gabungan melakukan penegasan begitu untuk langsung menggunakan maskernya, kemudian juga memberikan sanksi.
Di antaranya ada sanksi sosial, Eva. Jadi saya melihat sendiri tadi ada beberapa santri yang tidak menggunakan maskernya.
Ini langsung dihukum membaca Pancasila. Untungnya apal, Eva.
Nah, sebenarnya penertibannya seperti tampak di belakang saya, Eva.
Saat ini saya berada di salah satu tempat makan yang cukup ramai begitu di Surabaya.
Ini adalah tempat makan yang sudah 25 tahun berdiri dan selalu ramai.
Eva bisa melihat beberapa petugas gabungan melakukan penertiban ya.
Di antaranya tidak hanya mengenai penggunaan masker saja, namun juga physical distancing atau pengaturan jarak.
Kemudian juga mengingatkan untuk terus mencuci tangan.
Nah, sebenarnya dengan pelaksanaan OPK yang dilakukan dengan intensif oleh pemerintah Kota Surabaya.
Apakah ini juga berdampak signifikan ke pelaku usaha?
Kita bisa bertanya langsung ke Ibu Meisun selaku pemilik usaha tempat makan ini.
Bu Maisun, 25 tahun berdiri ya Bu ya.
Ada operasi protokol kesehatan.
Buat Ibu sebagai pelaku usaha gimana, Bu? Berdampak atau mengganggu atau justru membantu, Bu?
Kalau menurut saya dengan adanya protokol kesehatan malah membantu.
Membantu dengan adanya di warung ini semua sudah berjalan.
Kalau ada orang makan yang mau makan langsung saya suruh cuci tangan.
Yang sebelum makan harus pakai masker dulu.
Dan menjaga jarak semua.
Dan itu semua dilakukan di warung Kongde.
Semua harus cuci tangan dulu.
Ini saya sangat bangga dengan adanya ini.
Jadi aman semua gitu.
Artinya apa sih Bu kok merasa malah terbantu?
Bukannya nambah keribetan karena apa?
Dibandingkan kemarin pandemi nggak bisa jualan.
Terus juga menjaga kesehatan baik penjual maupun pembelinya begitu.
Iya, malah membantu.
Jadi semuanya bisa menjaga jarak.
Dengan adanya ini semua sudah diingatkan.
Jadi semua yang langganan-langganan sini.
Malah lebih aman.
Nggak ada rasa takut gitu.
Jadi merasa terbantunya itu.
Bu, emang seberapa sering sih Bu ini tim gabungan ini melakukan operasi begitu di tempat usaha Ibu ini?
Ya sering, kadang satu minggu dua kali.
Sering pokoknya disemprot semua, kita diperingatkan.
Juga yang berkerumun saya persilakan untuk jaga jarak.
Dan harus cuci tangan dulu.
Sudah saya siapkan semua itu.
Kemarin waktu pandemi ini Bu, berapa lama ini Bu nggak bisa jualannya Ibu?
Semua tidak ada yang makan di tempat.
Cuma hanya dibungkus saja.
Jadi penerapan protokol kesehatan ini membantu untuk Ibu bisa melakukan usaha lagi ya?
Alhamdulillah masih ada, dengan adanya ini usaha lebih lancar lagi.
Dan tetap menjaga kesehatan.
Semua pakai masker, cuci tangan, pakai hand sanitizer.
Ibu menyediakan hand sanitizer juga?
Siap, disiapkan semua, sabun lengkap semua.
Sama cuci-cuci tangan semua lengkap.
Kan tadi Bu cerita pemerintah kota bantu nyemprot gitu ya.
Tapi kalau kayak fasilitas seperti cuci tangan atau juga hand sanitizer ada bantuan seperti itu juga enggak, Bu?
Bantuan untuk sabun-sabun ada.
Kadang Bu Lurah ngasih.
Kayak apa itu? Satu botol itu loh.
Kan ini kebiasaan baru ya Bu ya.
Itu pembelinya ada nggak Bu yang ah nggak mau ah disuruh misalnya jaga jarak.
Aku mau makan di sini terus tidak mau.
cuci tangan gitu ada enggak ya
Tidak ada, semua sudah mengerti semua, Mbak.
Sudah paham semua masalah kesehatan, protokol kesehatan di sini.
Dan malah orang-orang kalau bergerumun gitu menjauh.
Jadi datang dengan sendirinya, tidak usah mengerti semua.
Terima kasih Bu Mei atas informasinya.
Monggo, Bu, dilanjut lagi. Oke.
Jadi seperti itu Eva, penerapan dari protokol kesehatan.
Ada beberapa sisi memang yang saya tangkap di masyarakat.
Ada yang merasa menyatakan sedikit.
Keribetan ya, namanya juga kebiasaan baru.
Namun seperti Bu Maisun, salah satu pemilik warung yang saat ini sedang dilakukan operasi protokol kesehatan.
Ini ternyata justru merasa terbantu dengan adanya seperti ini.
Karena apa? Dia selaku penjual juga merasa terjaga.
Pelanggannya juga merasa terjaga.
Baiklah, senang sekali melihat warga Surabaya sudah mulai meningkat kesadarannya untuk melakukan 3M ya.
Memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Semoga.
Segera berdampak signifikan dengan pelambatan peningkatan jumlah pasien COVID-19 di Surabaya khususnya.
Wida Subianto, terima kasih laporan Anda.